Indonesia merupakan negara yang tumbuh dan berkembang serta memiliki banyak potensi.
Indonesia yang kuat, berdaulat, dan sejahtera sudah menjadi tujuan kita bersama.
Bank Indonesia memiliki peran yang besar dalam perekonomian nasional.
Pelaksanaan tugasnya ditujukan semata-mata untuk mencapai kestabilan nilai tukar dan inflasi.
Yang mendukung pertumbuhan ekonomi berkesinambungan.
Sebagai otoritas di bidang moneter, sistem pembayaran dan makroprudensial,
Kebijakan Bank Indonesia senantiasa diarahkan untuk memberikan landasan kuat dalam pemeliharaan daya beli.
Sekaligus menopang kestabilan ekonomi nasional secara makro.
Pada level mikro, Bank Indonesia juga menaruh kepedulian yang besar dan berkontribusi nyata.
Dalam mendorong terciptanya kesejahteraan.

Sejak tahun 2005, Bank Indonesia secara konsisten hadir dalam membantu pemecahan berbagai permasalahan sosial dan ekonomi di masyarakat.
Program-programnya difokuskan pada penguatan ekonomi rumah tangga dalam bentuk pemberdayaan, pendidikan dan edukasi, maupun dukungan sosial lainnya.
Ekonomi rumah tangga yang kuat pada akhirnya akan mendukung terciptanya ekonomi yang stabil dan sejahtera.
Melalui program pemberdayaan, masyarakat didorong agar lebih produktif dan memaksimalkan potensi diri serta lingkungan sekitar.
Untuk meningkatkan kapasitas ekonomi baik dari segi kualitas maupun kuantitas.
Sebelum bergabung dengan Bank Indonesia, hasilnya 6 ton sampai 7 ton.
Tahun pertama itu kami kerjasama dengan Bank Indonesia, dia naik sampai 11,3.
Kerjasama dengan Bank Indonesia ini, kemajuan yang sangat signifikan yang kami rasakan yaitu mulai dari proses.
kepada pengelolaan kami mencari penerbitan yang bisa menggunakan kekuasaan yang lebih baik
Petani itu selalu diikutin terus sama BI.
Kami baru merasakan. Dan itu pun bukan hanya kami.
Kami bisa menyerap tenaga-tenaga yang kosong di sekitar UBH kami dan harganya.
Pada waktu itu 2.500 sampai 3.000.
Sekarang kita setelah dibina ini, yang kami nikmati, kami banggakan 7.500, bahkan hampir 8.000.
Kita sebelum ada BI, secara tradisional para pengusaha itu antar satu usaha dengan yang lain itu selalu bersaing.
Untuk selalu memenangkan barangnya sendiri.
Kenapa setelah ada BI mereka dipersatukan, bisa bersama-sama, dan wujudnya munculnya suatu lembaga koperasi ini.
Angka pengangguran kelihatannya tidak ada.
Itu menunjukkan bahwa usia produktif di sini kan terserap ke kerjaan.
Dengan inisiatif yang lahir dari ketulusan.
Dedikasi Bank Indonesia diharapkan dapat memberikan dampak positif bagi kesejahteraan masyarakat.
BI itu lihat bahwa dampak dari tenun itu bagus.
Akhirnya kita sama-sama merencanakan untuk rumah tenun ini.
Mereka-mereka ini adalah penenun.
Tetapi di dalam kehidupan mereka itu, walaupun bisa tenun.
Tetapi masih ada juga kekurangan-kekurangan.
Mungkin dari pemasarannya, mungkin dari mendesainnya.
Kalau kita mendesain sesuatu itu harus sesuai dengan selera pasar.
Karena dampaknya sangat bagus untuk membangun ekonomi masyarakat di sini.
tidak ada yang bisa dipercaya
Sebagai awal usaha klaster Siratani.
Lebih efektif dan lebih efisien.
Ini yang paling penting untuk masyarakat di sini.
Yang tadinya beli sayuran ke pasar.
Dengan adanya bantuan BI ini tidak lagi ke pasar.
Mereka mendapatkan pembelajaran dan pendapatan.
Pendapatan kami itu bisa mencapai sampai 50.
Atau dua kali lipat dari biasanya.
Dan saya berharap teman-teman yang lain merasakan apa yang kami rasakan.
Bank Indonesia terus berinovasi untuk mengembangkan program yang bermanfaat luas.
Dan memberikan nilai bagi institusi dalam pelaksanaan tugasnya mengawal inflasi.

Artinya sebuah integrasi mesti dibangun yang ternyata saling memberikan manfaat dan saling mendukung.
Alhamdulillah terus disupport oleh program PSBI.
Slurin, biogas, kotoran dihasilkan dari biogas yang dari sapi tadi.
Yang selama ini terbuang begitu saja, itu diolah dan itu bermanfaat.
Sekarang dengan adanya biogas, biasanya untuk beli gas dengan gas LPG sekarang tidak.
Ini menjadi sebuah terobosan yang saya pikir menjadi menarik untuk dikembangkan di seluruh Indonesia.
BI termasuk salah satu lembaga yang paling awal menginisiasi budidaya ikan hias laut di Keramba.
Secara langsung, BI telah memberikan pekerjaan baru bagi masyarakat.
Alhamdulillah sekarang kami sudah panen untuk ikan hias laut dan ikan konsumsi.
Dampaknya kepada masyarakat, sekarang itu dapat terlihat bahwa ikan sebagai salah satu komoditas utama penentu inflasi di Kota Ambon itu sudah menurun.
Bank Indonesia memberi perhatian khusus pada peningkatan kualitas dan daya saing generasi muda.
Di antaranya melalui berbagai dukungan dalam kegiatan edukasi, sarana penunjang hingga program beasiswa.
Para penerima beasiswa diwadahi dalam komunitas Generasi Baru Indonesia atau GenBI.
Sejak pembentukannya di November 2011,
Genbi telah mencapai 15.000 mahasiswa.
Dari 79 perguruan tinggi negeri di Indonesia.
GenBI diarahkan untuk menjadi garda depan dalam menyampaikan fungsi dan kebijakan Bank Indonesia di kalangan muda.
Menjadi agen perubahan dan role model di masyarakat sekitarnya.
Serta menjadi pemimpin bangsa di masa depan.
GNB itu menurut saya bukan sekedar komunitas ya.
Semenjak masuk Genbi, alhamdulillah dapat keluarga baru, kenalan baru.
Dapat kenalan tentu dapat banyak pengalaman baru.
Kita udah sering jadi sharing-sharing pengalaman.
Terus dapat inspirasi dari teman-teman yang hebat-hebat juga di luar sana, banyak sekali.
Nggak cuman dari saya ke mereka, tapi juga sebaliknya gitu.
Harapan saya untuk Genbi ke depannya adalah Genbi itu lebih sinergis lagi antara satu dengan yang lain.
Membuat sebuah kegiatan atau program kerja yang mereka saling kolaborasi.
Sehingga membuat dampak yang lebih gede untuk di masyarakat Indonesia.
Juga akan selalu meningkatkan kepeduliannya terhadap akses kebutuhan dasar masyarakat di kalangan prasejahtera.
Untuk terus hadir meningkatkan kontribusinya dalam memecahkan permasalahan sosial masyarakat.
Sebagai wujud dedikasi untuk negeri.